Kita ke Palembang, 3 dari 5 pelaku pembunuhan sadis satu keluarga di Banyuasin, Sumatera Selatan Minggu sore diringkus aparat kepolisian.
Dan motif pembunuhan keluarga Tasir ini dan 4 orang anggota keluarga lainnya soal sengketa pembelian kafling lahan.
Dua tersangka lainnya kini masih buron dan diburu petugas.
Tiga tersangka pembunuh Tasir dan empat anggota keluarganya berhasil ditangkap polisi.
Salah satu tersangka masih berusia 17 tahun.
Ketiganya merupakan warga desa Tirta Kencana, Kecamatan Makartijaya, Banyuasin.
Ketiga tersangka ini ditangkap pada Jumat dan Sabtu malam.
Saat hendak ditangkap, kedua tersangka berniat kabur ke Pulau Bangka.
Ketiga tersangka yang ditangkap merupakan eksekutor.
Mereka datang berempat ke rumah Tasir pada Selasa malam 10 Mei lalu.
Motif pembunuhan ini adalah pertama, mereka ingin mengambil uang sisa penjualan tanah saudara Tasir almarhum.
Kemudian juga sekaligus menyelesaikan permasalahan tanah yang dijual oleh saudara AM yang belum tuntas.
Jadi untuk menutup itu semua, mereka melakukan perencanaan pembunuhan.
Dan sekaligus bisa mengambil, dimungkinkan seandainya uang itu masih berada di rumah.
Saat ini polisi sedang memburu seorang pelaku yang diduga merupakan otak dari kasus ini.
Serta seorang tersangka lainnya yang merupakan kawanan dari ketiga eksekutor yang sudah ditangkap.
Jasad Tasir serta anaknya Kartini binti Tasir ditemukan warga dalam karung.
Mengapung di Sungai Muara Padang Jumat 13 Mei.
Berikutnya warga menemukan dua anak Kartini, Winarti dan Yani.
Terakhir ditemukan jasad istri Sasir, dan terakhir ditemukan jasad istri Tasir, Roipah.
Dari hasil otopsi, kelima korban dibunuh dengan cara dipukul kepalanya dengan kayu.
Sebelumnya, satu keluarga yang terdiri dari 5 orang.
Ditemukan tewas di jalur 16 Desa Indrapura, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan.
Kelima jenazah ditemukan di tempat terpisah.
Penemuan sejumlah mayat yang mengambang di sungai kawasan Desa Indrapura, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan.
Teridentifikasi sebagai keluarga besar Tasir yang sebelumnya ditemukan juga tewas mengambang terbungkus karung.
Seluruh korban yang teridentifikasi yaitu Tasir 65 tahun, istri Tasir Ropiah 60 tahun,
Kartini 37 tahun, Winarti 14 tahun.
Dan juga Aryam, 6 tahun.